Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara.
Selama 12 tahun dengan perintah agar terdakwa tetap ditahan, dipotong masa penangkapan.
Mohon kepada para pengunjung untuk tetap tenang.
Mohon kepada pengunjung untuk tetap tenang. Tolong hargai persidangan ini. Silakan lanjutkan.
Menyatakan barang bukti berupa berdasarkan surat penetapan Pengadilan Negeri Jambi.
Nomor 636 tanggal 26 Juli 2002 dikembalikan kepada yang berhak, yaitu saksi Pera Mareta Simanjuntak.
Berdasarkan surat penetapan Pengadilan Jakarta Selatan dari nomor 1 sampai nomor 3.
Dikembalikan kepada JPU yang dipergunakan dalam perkara atas nama terdakwa Arif Rahman Arifin.
Kepada para pengunjung.
Mohon untuk tenang.
Jaksa penuntut umum.
Berdasarkan surat penetapan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan nomor 1561 tanggal 10 Agustus 2025.
Barang bukti berupa angka 1 sampai dengan angka 3 dikembalikan kepada JPU untuk dipergunakan dalam perkara atas nama Arif Rahman, Baiquni Wibowo, Agus Nurpatria.
Hendra Kurniawan, Irfan Widianto.
Saudara penuntut umum, tolong kita sidang dinyatakan diskors.
Petugas keamanan, mohon kami bantuan untuk mengeluarkan para pendukung.
Breaking News masih akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.